Pelabuhan Tanjung Priok merupakan pelabuhan tersibuk di Indonesia.
Setelah proses pengerukan dermaga selesai dilakukan nanti,
Kapal kargo besar bermuatan di atas 10.000 teus bisa bersandar di pelabuhan.
Dan jalur pengiriman logistik akan berubah.
Dengan masuknya kapal kargo berkapasitas besar,
Kapasitas terminal juga akan meningkat.
Saat ini, Pelabuhan Tanjung Priok memiliki kapasitas total 7 juta TEUs per tahun.
Nantinya, kapasitas pelabuhan ditargetkan naik mencapai 11,5 juta TEUs per tahun.
Saat pembangunan Terminal Kalibaru semuanya selesai dilakukan.
pola pengiriman dari pelabuhan tanjung priok
Pelabuhan yang efisien, yang mempunyai tingkat produktivitas yang tinggi. Pola pengiriman dari Pelabuhan Tanjung Priok, 15% masih melakukan transit di hub port Singapura.
Sedangkan 85% sudah melayani direct call ke negara tujuan.
Pelabuhan Tanjung Priok saat ini sudah bisa menampung kapal bermuatan 8.000 teus.
Dan telah tersedia 17 kapal berkapasitas 8.500 TEUs yang melayani direct call ke West Coast Amerika Serikat. Jadi kalau bisa saya gambarkan peta pergerakan barang ekspor impor di

Kemudian kalau di yang terbesar kedua adalah di Surabaya.
Surabaya itu 1,3 juta sekian per tahun.
Itu pergerakan barang ekspor impor di Tanjung Perak.
Kemudian yang ketiga yang cukup banyak adalah di Semarang.
Itu hampir 600 ribu TEUs per tahun.
Pola shipment Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang 73%.
Masih melakukan transshipment di hub port Singapura.
Dan 10% sudah melayani direct call.
Adapun pola shipment Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Persen masih melakukan transshipment di Singapura.
Sedangkan 52% melakukan pengiriman langsung.
Priok ini relatif lebih banyak.
Kita hanya 15% kargo kita yang menuju Singapura yang melakukan transshipment.
Sebagian besar sudah melakukan direct call ke beberapa negara.
Bahwa nanti ke depan masih ada potensi pergerakan barang.
Priok itu menjadi hub untuk mengumpulkan yang dari Semarang dan Surabaya.
Untuk ketujuan yang lebih jauh lagi.
Tahun ini, Tanjung Priok ditargetkan mendapat penambahan kargo 500 ribu TEUs.
PT Pelindo II juga menegaskan sudah siap melayani dan menerima kapal besar.
Untuk bersandar di Tanjung Priok.
Rizky Renardi, Jakarta.